Sesaat lagi Anda akan menyaksikan special segmen di Indonesia Aja in association with.
Kabut tipis berarak, beradu menyelimuti puncak atap rumah adat nan eksotis.
Wairebo, desa di atas awan ini menyimpan segudang kekayaan budaya dan panorama.
Begitu agung, selaras dengan kearifan lokal yang lestari.
Berada di ketinggian 1.200 meter di atas permukaan laut.
Desa wisata Wairebo yang terpencil jauh dari hiruk pikuk kota.
Bila Anda mendarat di Labuan Bajo, Anda harus melanjutkan perjalanan selama 3 jam menuju Desa Denge.
Desa Denge merupakan desa terakhir yang bisa diakses kendaraan.
Selanjutnya, Anda harus mendaki jalan setapak yang cukup terjal selama kurang lebih 3 jam.
Selama pendakian, terdapat 3 pos pemberhentian untuk Anda beristirahat.
Sampai juga akhirnya dan setiap wisatawan diwajibkan untuk memukul alat tabuh ini namanya kentong.
Sebagai penanda datangnya tamu.
Seperti itu ya Bang ya. Berapa kali pukulnya?
Tiga kali lebih boleh juga.
Oke, harus kencang ya.
Dan jangan lupa untuk tetap menjaga protokol kesehatan selama di Wae Rebo.
Selamat datang di Wae Rebo.
Rasa penat seolah sirna.
Kala kaki saya menapaki desa yang dikelilingi hutan tropis Manggarai Barat yang lebat.
Rumput yang membentang begitu asri dan alami seolah tak terjamah.
Keramah tamahan masyarakat Desa Waerebo tercermin dari ritual menyambut tamu Wailuu yang dihelat di rumah gendang.
dihubungi dengan kata kata
Wailuu dipimpin tetua adat yang bertujuan meminta izin dan perlindungan kepada roh leluhur terhadap tamu yang berkunjung dan tinggal di Wae Rebo hingga tamu meninggalkan kampung.
Bagi masyarakat Wae Rebo, wisatawan yang datang dianggap saudara yang sedang pulang kampung.
Hal itu disadari sebagai potensi Wae Rebo dalam menarik wisatawan sehingga geliat pariwisata kembali bangkit.
Dan membuka lapangan kerja yang memberi dampak.
Langsung bagi warga setempat.
Terdapat 7 rumah baru Niang yang dibuat nenek moyang mereka yang memiliki arti menghormati 7 arah mata angin dari puncak-puncak gunung yang mengelilingi desa Wae Rebo.
Baruniang berdiri di tanah datar dan dibangun mengelilingi altar yang disebut.

compaang merupakan titik pusat penerbangan
Compang merupakan titik pusat.
Tujuh rumah dan dipercaya sebagai bangunan sakral untuk memuji roh leluhur.
Rumah Baruniang melambangkan seorang ibu dengan sifat melindungi, mengayomi, dan memberi rasa aman.
Persambungan di masing-masing konstruksi bangunan dianggap sebagai visualisasi pernikahan sepasang suami istri dalam membangun keluarga.
Atap rumah Baruniang terbuat dari daun lontar yang dikombinasikan dengan ijuk.
Bentuknya yang unik menyerupai kerucut merepresentasikan perlindungan dan persatuan.
Lantai rumah Baruniang disusun dengan bentuk lingkaran menyimbolkan keadilan dan keharmonisan masyarakat.
Tingkat pertama dinamai lutur yang dipakai untuk aktivitas tempat tinggal.
Di dalamnya terdiri dari kamar tidur seluruh anggota keluarga dan dapur.
Satu rumah diisi 6 sampai 8 keluarga.
Kita coba lihat lantai 2 seperti apa. Hati-hati, Mas. Tingkat kedua dinamai lobo sebagai tempat menyimpan makanan.
Pada lantai ketiga atau lentar, benih tanaman hasil panen disimpan.
Sementara lantai keempat atau lemparai memiliki fungsi menyimpan bahan cadangan makanan.
Dan yang paling atas atau kelima dinamai Hekang Kode sebagai ruangan menyimpan sesajian.
Saat malam tiba, udara sejuk pegunungan begitu menyegarkan.
Wisatawan diajak untuk makan malam bersama dengan sajian makanan sederhana.
Bagian tengah rumah dijadikan tempat makan beralas tikar anyaman.
Kehangatan seperti keluarga begitu terasa lantaran semua berbaur.
Suasana kebersamaan seperti ini yang ingin dibangun di Wae Rebo.
Betul begitu Bang Timo, baik dari warga setempat maupun juga dari wisatawan.
Dan kita di sekeliling ini nanti akan tidur bersama di masing-masing kasur yang sudah disiapkan.
Sangat sederhana, tetapi bisa merasakan bagaimana hidup seperti warga lokal.
Mentari menyembul dari ufuk timur.
Memberi kehangatan di tengah udara segar surga Wairebo.
Setiap pagi, masyarakat Wae Rebo menanam biji kopi.
Ya, kopi menjadi andalan untuk dinikmati sendiri maupun untuk dijual kepada wisatawan.
Kopi di sini diolah secara tradisional seperti itu ya.
Tidak menggunakan mesin.
Tidak menggunakan pupuk dan pestisida.
Dan ini menjadi aktivitas pagi oleh warga dan juga wisatawan sehingga membangun keakraban di Wae Rebo.
Begitu pula halnya dengan tenun.
Menenun kain songket bagi kaum perempuan di Wae Rebo telah menjadi tradisi turun-temurun.
Ciri dari tenun khas Wae Rebo adalah warna.
Kain yang cenderung lebih terang dari kain tenun Flores lainnya.
Kopi dan tenun wajib dimiliki jika berkunjung ke desa peraih juara satu kategori daya tarik wisata Anugerah Desa Wisata.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Dengan membeli produk kreatif lokal, Anda turut membantu ekonomi warga sekaligus bangga buatan Indonesia.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno pada kunjungannya Desember 2021 lalu menyampaikan rasa takjubnya dengan kampung adat Wae Rebo.
Sore hari duduk di depan gazebo.
Baca buku novel sambil nyeruput teh manis hangat.
Mari dukung pengembangan Desa Wae Rebo.
Memberi angin segar kebangkitan pariwisata di Wairebo.
Warga semakin siap menyambut kedatangan wisatawan dan menggeliatkan kembali ekonomi masyarakat lewat pariwisata.
Tentang juara satu Wae Rebo ini ya, setelah Menteri Pariwisata itu kembali ya lumayan ya pengunjung-pengunjungnya.
Sebagai situs warisan budaya dunia yang ditetapkan UNESCO pada 2000.

Semakin menegaskan betapa indahnya pesona kearifan yang wajib didatangi.
Sepadan dengan perjuangan untuk menjajakinya.
Bagi Anda yang ingin menyapa Desa Waerebo, dapat mengunjungi laman Instagram waerebo.official.
Atau melalui sejumlah agen travel daring yang membuka trip baik secara privat ataupun rombongan.
Takjub dan kesan ketenangan yang begitu mendalam saya rasakan yang tidak didapatkan di tempat wisata pada umumnya.
Ada istilah untuk mendapatkan sesuatu yang bernilai perlu kerja keras dan Wae Rebo wisata hidden gem yang wajib dikunjungi.
Selalu perbarui informasi wisata Anda di indonesia.travel dan wisata terbaik di Indonesia hanya di Indonesia Aja. Terima kasih Anda telah menyaksikan spesial segmen di Indonesia Aja.